Striker timnas Indonesia Dimas Drajad menjadi man of the match.
Berkat hat-trick saat skuad Garuda mengalahkan Brunei Darussalam 6 gol tanpa balas.
Pada laga kualifikasi Piala Dunia 2026 di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta, Kamis malam.
Dimas Drajad mencetak gol pada menit ke-7, 72 dan injury time 90 plus 2.
Striker Persikabo ini berharap hat-trick bersama timnas menjadi awal pembukaan keran golnya di Liga 1 bersama Persikabo.
Saya kan sudah beberapa kali cedera, yang terakhir itu saya hamstring, dan khusus mungkin saya belum pernah cetak gol ya, mungkin karena itu saya baru merasa.
Enak main bola dua pertandingan kemarin dan saya harap saya di sini bisa mencetak gol sebanyak dan saya terus berlatih. Dan
Untuk ini, untuk keluarga, istri, dan anak, dan masyarakat Indonesia.
Selain hat-trick Dimas Drajad, Ramadhan Sananta mencetak brace serta satu gol Rizky Ridho.
Meski menang dengan skor 6-0, pelatih kepala timnas Indonesia Shin Tae-yong.
Ingin anak-anak asuhnya tetap tampil menyerang di leg kedua nanti.
Pelatih asal Korea Selatan itu ingin Asnawi dan kawan-kawan tetap menampilkan sepak bola proaktif.
Seperti yang terlihat di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
네, 일단 뭐 보여주는 것으로 스트라이프.
들이 5골, 6골 중에 5골 합작했기 때문에 일단 잘했다고 칭찬을 해줄 만하다. 충분히 오늘 골 결정력에 있어서도 잘.
했다고 생각되고요. 우리가 브루나이 가서도.

dan juga di liga satu sering menang
했다고 해서 우리가 수입을 내가 그렇게는 절대 않을 것입니다. 한번.
수령해 주시면 감사하겠습니다. Dengan
Sendiri akan berlangsung pada Selasa 17 Oktober 2023 di Brunei Darussalam.
Tim Liputan CNN Indonesia.